Kamu tidak boleh pulang ke rumah.
Sebelum kamu bisa menggetarkan dinding-dinding rumah dengan suara kamu.
Kata-kata itu yang selalu mengikuti saya.
Ke mana pun saya pergi.
Karena sesungguhnya bukanlah mata yang membutakan.
Tapi yang buta hati atau kalbu yang ada di dalam dada.
Ternyata hati saya selama ini buta.
Sehingga saya tidak bisa melihat segala kebaikan dan kasih sayang Mama.
Kalau buat saya selama ini tuli.
Sehingga saya tidak bisa mendengarkan segala nasihat Bapak.
Ada apa, Pak?
Bisa menjadi pendengar yang baik.
Gara-gara pakaian ini, Ustaz.
Gara-gara pakaian ini.
Bapak saya mengusir saya dari rumah.
Dan karena pakaian ini.
Ibu saya jadi menangis, Ustaz.
gara gara pakaian ini
Kamu tidak boleh pulang ke rumah.
Sebelum kamu bisa menggetarkan dinding-dinding rumah dengan suara kamu.
Yang selalu mengikuti saya.
Ke mana pun saya pergi.
Jadi lu datang ke pondok ini gara-gara lu kepaksa, bro.
Mana mungkin gue jadi santri di mari.
Lu jangan mikir lu bisa ngujuk-ngujuk gue.
Bujuk-bujuk rayu gue.
Untuk kabur lagi dari pesantren.
Mendingan lu yang gue gulung, bro.
Gua kagak enak sama emak.
Megang amanah emak tuh berat, bro.
Pokoknya gue mau jadi santri soleh di sini, bro.
Terus kalau gua kabur ke warung Sulika,
Lo gak mau ikut?
Ya kalau itu sih masih bisa, bro.
Tenang aja woles bisa diatur kalau itu mah.
Enggak, kalau lu nggak mau ikut, selikanya buat gua berarti.
Jangan, bro, masih bisa, bro.
aduh mah bro
aduh mah bro
Bu.
Sama.
aduh mah bro
aduh mah bro
aduh mah bro
aduh mah bro
aduh mah bro
Tok.
bro bang ustadz tau bro
Mau belajar ngaji sama Bang Ustadz.
Lu mau kagak?
Eh, gak ngaruh.
Lu mau syukur kagak juga.
Bro, ikut yuk.
Daripada kayak begini lu memble di sini.
Udah biasa, ikut Bang Ustadz.
Semangat buat belajar ngaji, bro.
Gak pakai membleh.
Assalamualaikum, Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Golok tuh Mang Kandar.
Gini hari mah tidak usum.
Atuh perang-perang segala rupa.
Saya mah mau ngambil itu kelapa di kebun buat masak.
Kalau begitu pas.
Kita ikut Mang Kandar aja sekalian belajar.
Eta Ustad mah.
Belajar manjat pohon, Bang Ustadz.
Kita berusaha belajar mengkaji tentang alam.
Tah. Kajian alam.
Begini, mengkaji alam itu adalah mensyukuri ciptaan Allah.
Karena sesungguhnya yang diciptakan oleh Allah tidak ada yang sia-sia.
Kita berusaha untuk mengambil hikmahnya.
Dan pasti banyak pelajaran di dalamnya.
Ya sudah, ayo Mang Kandar.
Duluan, duluan, duluan.
Bang Ustadz. Bener.
deket bang kandar
Makanya kita harus banyak bersyukur.
Bener, Mang Kandar.
Kalau kita bersyukur, nikmatnya ditambah lagi sama Allah Subhanahu.
Mata ini harus dijaga.
Apabila kita bisa menjaga mata, insya Allah hati kita juga terjaga.
Karena sesungguhnya mata ini bisa berzina loh.
Dalilnya jina mata alias mata berzina apa, Bang Ustadz?
Rasulullah SAW bersabda, diriwayatkan oleh Imam Ahmad.
Intinya adalah mata ini berzina dan hati pun juga berzina.
Pengertiannya adalah mata ini berzina apabila kita melihat yang haram.
Yang Allah tidak redha.
Begitu juga hati.
Hati ini akan berzinah.
Menggambarkan hal-hal yang mendekati maksiat.
Sementara kemaluanmu itu.
Membenarkan atau mendustakan semuanya.
Kalau misalnya kita melihat sesuatu yang memang diharamkan.
Tundukkan kepala kita dengan malu.
Malu ini adalah sebagian daripada iman.
Orang yang tidak ada malunya.
Artinya sebagian keimanannya itu hilang.
Aduh, April mau ke mana itu?
Jangan-jangan dia mau kabur lagi.
Berarti kita teh harus pakai kacamata ya, Ustad. Kalau gitu.
Apa juga siap pakai kacamata Bang Ustadz.
Bukan kacamata itu.
Masya Allah, kacamata iman.
Berarti kita nggak boleh ngeliat perempuan.
Kalau nggak boleh,
Lebih berat daripada bangun sholat subuh dong.
Siapa? Tommy? Atau Apoy? Apaan sih? Orang gue beli sabun.
Sama pasta gigi kok.
Temenin yuk. Please, anterin gue. Please, yuk, yuk.
Yaudah. Bukain.

apaan sih orang kamu beli sabun sama lepasan gigi kok
please yuk yuk